Halo, selamat malam. Sejumlah peristiwa penting mewarnai halaman utama media massa tanah air sepanjang pekan ini, mulai dari skandal.
Terserempetnya pesawat Garuda dengan Harley dan pramugari cantik Arya Askara juga kemudian juga menjadi.
Bahan perbincangan penghapusan ujian nasional ala Menteri Pendidikan Nadiem Makarim hingga tudingan dinasti politik.
Yang mengarah pada keluarga Presiden Jokowi. Bersama saya Budi Adiputro, kita akan ulas secara mendalam dari kacamata.
Para jurnalis senior dalam Editorial View di Layar Demokrasi.
Oke, kita akan mengulas berbagai topik hangat sepekan ini bersama tiga jurnalis senior yang sudah hadir pada malam hari ini di studio.
Ini ada idola saya dari dulu, ada Bang Freddy Indolu, jurnalis senior dari RRI. Terima kasih Bang Freddy sudah datang.
Ada Mas Arief Zulkifli, Kepala Pemberitaan Korporat Media Tempo. Terima kasih Mas Arief sudah datang.
Kemudian ini tuan rumah ya harus diperkenalkan terakhir, tapi tugasnya paling banyak, ada Elvan Dhani Sutrisno.
Wakil pemimpin redaksi.
Dari Detikcom. Mas Elvan, terima kasih sudah datang. Seperti biasa Editorial View, Bapak-bapak, kita akan bahas topik-topik sepekan yang menarik untuk publik bisa lihat perspektif yang berbeda.
Dari para jurnalis senior yang biasanya membuat berita atau mengerjakan berita dari dapurnya.
Tapi yang pertama kita akan masuk ke peristiwa yang terjadi pada BUMN kita yang katanya ada kebanggaan di situ kalau bicara Garuda. Kemarin tim Garuda kalah di final Piala SEA Games.
Eh, di SEA Games.
Yang satu lagi Garudanya ada kasus Harley dan juga pramugari-pramugari itu sampai situ-situ. Oke, kita akan lihat dulu informasi pengantar tentang Garuda berikut ini.
Kementerian BUMN menegaskan telah mencopot jabatan Ari Askhara di anak usaha PT Garuda Indonesia Persero.
Hal ini akan disahkan pada rapat umum pemegang saham luar biasa Garuda 22 Januari 2022.
Surat pencopotan Ari Askhara telah dikeluarkan Komisaris Garuda Indonesia bertepatan dengan
Pengangkatan pelaksana harian Direksi Garuda Indonesia.
Staf khusus Menteri BUMN bidang komunikasi Arya Sinulingga mengatakan, rangkap tugas jabatan di perusahaan BUMN sangat tidak efektif dan dapat menimbulkan pandangan negatif.
Kita udah hitung, nggak mungkin bisa satu orang direktur memegang sampai jadi komisaris di 8 anak perusahaan atau 10 atau berapa gitu.
Apalagi sekarang kan kita punya Pak Erick ini kan punya keinginan.
Untuk memperkuat komisaris berfungsi secara maksimal menjadi pengawas betul di perusahaan-perusahaan.
Kementerian BUMN mencatat, saat menjadi Dirut Garuda, Ari Askhara menjabat sebagai Komisaris Utama PT GMF Aero Asia, PT Citilink Indonesia, PT Aerofood Indonesia, PT Garuda Energi Logistik dan Komersial, PT Garuda Indonesia Air Charter, dan PT Garuda Tahu Beres Indonesia.
Baik, itu yang menimpa Garuda Indonesia, Mas Arief. Ini menarik sekali Garuda dari kasus kalau kita bisa bilang penyelundupan atau terselundupkannya Harley dan sepeda mahal itu yang biasa Anda pakai buat jalan-jalan gitu ya. Sampai akhirnya.
Sampai akhirnya berkembang ke isunya macam-macam sampai urusan pramugari-pramugari cantik, termasuk juga persoalan rangkap-rangkap jabatan. Apa yang menarik dari kacamata Anda?
Saya kira menurut saya kita harus apresiasi Kementerian BUMN ya.
Yang pada bulan-bulan pertama dipimpin oleh Pak Erick Thohir itu melakukan sejumlah gebrakan. Saya kira ini adalah sebuah gestur yang baik dari pemerintahan Jokowi dalam hal ini BUMN.
Nah, kebetulan mereka menemukan momentum karena Garuda ini sudah jadi persoalan ketika masih dalam periode pertama.
Ingat bahwa ada skandal laporan keuangan gitu kan yang tidak mengubah posisi komposisi.
Di dalam direksi juga peristiwa yang begitu besar seperti itu.
Nah, kelihatannya sekarang ada momentum yaitu apa namanya, masuknya Moge.
Tentu saja secara jurnalistik kita bisa bertanya kenapa itu bisa ketahuan dan sebagainya begitu.
Nah, tentu ada sesuatu di balik itu.
Tapi yang mau saya katakan adalah Menteri BUMN menemukan momentumnya, lalu kemudian mengambil sebuah tindakan. Itu satu.
Yang kedua, dalam hal cerita-cerita selanjutnya perpanjangannya.
Nah, kalau ini saya harus kritik media ya.
Menurut saya kita seperti lepas dari inti persoalannya, yaitu diselundupkannya kendaraan kendaraan mewah lewat fasilitas Garuda.
dan bicara tatak lola bicara korupsi macam macam harusnya disitu ya
Artinya itulah yang kita berhenti sampai di situ paling tidak.
Tapi kelihatannya media, saya mesti otokritik karena saya juga orang media, tergoda untuk masuk ke isu-isu yang sampiran menurut saya.
Meskipun itu kedengarannya seksi dan menarik buat publik begitu ya.
Sepanjang itu dilakukan tidak dengan memanfaatkan fasilitas negara, misalnya itu adalah domain pribadi. Gitu.
Kalau dia memanfaatkan fasilitas negara, maka yang dipersoalkan adalah pemanfaatan fasilitas negaranya.
Bukan hal-hal yang sifatnya pribadi tadi.
Jadi saya kira media selayaknya proporsional dalam melihat hal itu.
Oke, Bang Freddy, Anda melihatnya seperti apa?
Kalau bicara mengenai Garuda, panggung depan, panggung belakangnya itu apa?
Apakah resepsinya kan kita lihat yang ini nih, Bu Sri Mulyani, Pak Dirjen.
Pak Menteri, ini resepsinya kalau kita lihat kan.
Kita belum tahu ada rapat pernikahannya, siramannya seperti apa, black play-nya ditaruh di mana gitu.
Apa yang Anda baca dari peristiwa ini?
Iya, saya kira sama dengan Arief ya.
Tapi yang saya lihat, kan saya ini bekerja sebagai dewan pengawas, wakil publik.
Saya melihat dari public interestnya.
Jadi kalau kita lihat kasus.
Sebuah kasus. Kalau saya melihat sekarang ini sebagai media public service.
Saya harus melihat dari apa kerugian publiknya.
Ya, di mana kerugian publik?
Dan bagaimana kebijakan, langkah negara, langkah pemerintah, dalam hal ini Menteri BUMN, menghandle kasus ini.
Karena kalau kita lihat ke belakang, biasanya di PAN menarik.
goyangnya di mana publik
Goyangnya misalnya berubah.
Jadi publik tidak melihat benang merahnya komitmennya.
Maka saya hanya mengusulkan kepada.
Berubah tuh maksudnya kendor.
Jadi kendor ini kan sebelumnya.
Tapi langkah saya lihat Menteri BUMN sekarang, nggak kendor nih saya lihat.
Dia menarik, dia anak muda yang masuk nothing to lose.
Dan dia mainkan langkah-langkahnya cukup menarik.
Dan saya kira yang mereka lakukan kan dirigennya.
Sekarang kan Pak Jokowi.
Presiden sekarang sudah minta semua bahwa harus visi presiden.
Jadi jelas semua ini memainkan iramanya udah menarik.
Mudah-mudahan para menteri yang ada ini, yang menangani ini, mereka sejalan.
Supaya publik itu melihat dari public interest, kebutuhan ke interestnya publik itu.
Sehingga apa yang diributkan selama ini akan menemukan titiknya bahwa oh benar.
Yang mengirim informasi ini media juga harus dikritisi.
Seperti ya tadi Arief bilang.
Yang terlalu banyak sampiran-sampiran.
Sekarang begini, media sosial banyak disruption, banyak post truth era.
Katanya era post truth.
Semua bisa buat apa saja.
Tapi media yang dibilang sekarang matinya jurnalis sejati, saya kira enggak.
Kita harus tetap pegang teguh bahwa wartawan yang tahu ini adalah manusia yang punya rasa.
Artinya ini berita yang
Layak sekali dijadikan headline dan mungkin menjadi pintu masuk dari kita mengkritik dan memelototi tata kelola BUMN yang selama ini kita lihat banyak jadi sapi perah, selalu rugi, jadi ya kebanggaan, jadi malah enggak.
Mas Elvan, Anda melihatnya gimana? Ini.
Ini hanya gini, apakah
Banyak orang bilang ini penyelundupan udah dari zaman dulu, dari itu mah biasa-biasa gitu.
Kenapa baru Erick Thohir dan Sri Mulyani di momen pergantian kabinet ada momentum Harley dan Brompton?
Ton gitu. Anda lihat ini memang kebetulan saja atau ada bau amis di belakangnya atau apa, coba Anda lihat?
Pertanyaannya kok sulit.
Buat tuan rumah memang harus paling sulit.
Jadi memang saya sepakat jempol kanan untuk Erick Thohir yang berani langsung eksekusi, copot direktur utama dan 4 direktur lainnya.
Tapi sekarang menurut saya ini belum selesai.
Ini waktunya kita menantang Erick Thohir untuk memfollow up kasus ini sampai tuntas.
Karena Jokowi sudah perintahkan apa ini urusan polisi gitu.
Tapi ternyata kan ini diproses sama PPNS ya.
Karena saya lihat mulai hilang nih pelan-pelan, mulai minggir-minggir.
Tadi seperti Bang Azul sama Pak Bang Freddy sampaikan tadi, ini jangan sampai media tuh minggir-minggir ke samping-samping segala macam.
Memang dramanya sangat menarik untuk diikuti.
Apalagi ada seorang pramugari senior yang bilang bahwa apa yang ada itu tidak bisa sepenuhnya dibantah gitu.
Tapi menurut saya kita harus fokus ke persoalannya.
Intinya adalah ini kan semacam penyelundupan ya mungkin ya.
Jadi harus ada yang bertanggung jawab.
Nah, apalagi banyak sekali.
Isu miring di situ selama ini.
Nah, kebetulan Isu miringnya itu maksudnya apa? Ini hal biasa? Nah, apa banyak sekali apa.
Namanya ya apa isu bergulir bahwa itu rupanya apa Mogi kemudian Brompton segala macam.
Moge terutama itu sudah jadi koleksi di kalangan mereka gitu, di kalangan elit mereka.
Dan konon katanya ini bukan yang pertama kali gitu.
Ditambah lagi kita perlu investigasi juga sebenarnya yang juga menarik adalah orang orang yang ada di penerbangan itu.
Karena cerita yang ada di dalam penerbangan itu sepenuhnya belum terungkap sama sekali.
Ini seperti sebuah Pandora yang kita harus buka.
Dan ini seperti puncak gunung es yang masih banyak diselimuti es dan kita harusnya bekerja untuk membuang es-es itu supaya kelihatan gunungnya gitu, Mas Arief.
Kita akan break dulu, nanti akan kita minta perspektif lain apa yang bagaimana kasus Moge dan macam-macam ini menjadi pintu masuk untuk memelototi Garuda yang harusnya jadi kebanggaan tapi ternyata bertahun-tahun merugi terus.
Kita akan kembali usai jeda.
Oke, Mas Arief, ini pembicara on off air-nya ya tadi.
On airnya gimana? Kita bagaimana menjadikan seperti kata Mas Elvan ini kotak Pandora yang harus memang menjadi pintu masuk.
Tunggu, kenapa Erick memilih kasus ini menjadi trigger untuk bisa membereskan?
Secara kalau pakai bahasanya Budi kan panggung depan, panggung belakang.
Panggung depannya emang ada ketahuan apa namanya pesawat Garuda yang dibawa dari Toulouse, Prancis, itu di dalamnya ada.
Tapi kemudian kita sebagai wartawan kan punya sniffing lah, punya cium-cium gitu.
Kok bisa ya ini ketahuan? Karena sebetulnya rute dari Tulus ke Jakarta untuk mengambil pesawat itu adalah sebuah rute yang sangat longgar gitu.
Saya punya pengalaman, jadi kalau orang naik dari airport di Toulouse itu tidak dari airport komersial, Pak.
Dia datang dari airportnya si Airbus.
Jadi dengan pemeriksaan yang tentu ada metal detektor dan sebagainya, tapi sangat longgar begitu ya.
Nggak ada biaya cukai.
Tidak ada yang aneh-aneh, lalu paspor itu dikasih kepada panitia, lalu dicap ya imigrasi, tapi benar-benar bukan yang antri dan sebagainya.
Dan sampai di Jakarta itu pesawat langsung mendarat di Garuda Maintenance Facility.
Jadi kalau kita mau bawa apa pun sebetulnya memungkinkan.
Nah, kita bisa menduga bahwa praktek ini bukan praktek baru begitu.
Kok ini ketahuan.
Harusnya ketahuan memang gitu. Kita nggak bisa mengatakan bahwa kenapa ini yang dipilih, ya memang ini ketahuan.
Bahwa nanti barangkali Kementerian BUMN punya sumber di sana, punya pembocor dan sebagainya, itu soal lain.
Itu soal lain. Tapi faktanya adalah ada yang kejadian.
Ada aroma lain nggak? Ada motif lain, ada maksud lain yang dicoba oleh Erick sebagai orang baru untuk memakai ini sebagai kasus Beli untuk melakukan banyak hal lain di BUMN?
Ya, saya kira dia harus memanfaatkan.
Ini kalau saya jadi menteri BUMN pun saya akan menggunakan ini untuk memperbaiki Garuda, untuk memperbaiki BUMN BUMN lain barangkali begitu.
Jadi dia ada momentum yang memang harus dia manfaatkan.
Kalau dia tidak manfaatkan, malah kita bisa bercuriga kepada Menteri BUMN.
Kok didiemin kan gitu kan kira-kira kan.
Jadi menurut saya harusnya ini dijalankan terus nih, nggak boleh berhenti.
Tadi kemarin kan baru keluarkan lagi keputusan bahwa dia merangkap jabatan di anak-anak perusahaan, 6 anak.
Perusahaan dan sebagainya itu juga diselesaikan.
Tapi.
Ada hal-hal yang lebih substansial, Pak.
Pembelian pesawat, apa namanya, transparansi, itu kan sangat bisa.
Saya ingat misalnya dulu Pahala Mansuri ya, itu juga pernah jadi direktur Garuda yang menurut saya cukup sincere dan transparan, terbuka, menunjukkan kelemahan-kelemahan Garuda dalam beberapa kesempatan kepada wartawan.
Laporan keuangan dan sebagainya.
Dia tidak menyulap dan menyemir laporan keuangan, tapi dia tunjukkan bagaimana perbaikan-perbaikan mestinya dilakukan.
Nah, itu kan bisa dilakukan.
Dan sebagainya, wakil menteri bukan orang yang jauh dari komunitas ini.
Jadi bisa digali menurut saya.
Nah, itu mestinya nggak boleh berhenti tuh.
Harus segera, sementara tentu saja ada pergantian manajemen dan sebagainya.
Itu mesti dilakukan.
Bung Freddy, Garuda ini problemnya ada di mana menurut Anda?
Sehingga penting sekali untuk kita jadikan lagi-lagi kasus Beli untuk bisa melihat bahwa BUMN ini.

Ini harus diurus secara profesional, bukan menjadi sapi perah politik yang selama ini ada di.

Aman, orang naik Garuda tuh udah kebanggaan lah ya.
Jadi ini harus dijaga. Tapi lagi-lagi ketika kita masuk beli tiket mahal dan sebagainya.
Orang merasa mahal banget nih Garuda.
Lalu tiba-tiba ada kasus ini, lalu tiba-tiba akan potong sekian persen.

Berarti ada masalah di.
Tapi apa yang dilakukan?
Sekarang ini saya kira di persoalan Garuda ini.
Tunjukkan ke publik.
Bahwa memang dia.
Melayani publik itu.
Karena mewah sekarang ini Garuda.
Dengan fasilitas yang luar biasa.
Bandara yang bagus ya.
Saya kira publik harus.
Apa yang dibutuhkan publik itu.
Tapi menurut anda.
Masuk akal nggak Garuda bertahun-tahun?
Sejak berdiri mungkin.
Kita jarang melihat apa balance sheet-nya tuh.
Kita lihat baca di media massa.
Bahkan penyertaan modal negara kepada Garuda.
Nggak pernah berkurang sejak bertahun-tahun.
Gitu. What's wrong? Meskipun tadi kata Anda kebanggaan ada.
Tapi dari itu.
Dari dulu mungkin kan.
Ya, pemerintah kita dari ganti rezim ini.
Semuanya kan.
Setiap rejim punya strateginya masing-masing.
Di era Pak Erick Thohir ini.
Di presiden kedua, ya, periode kedua.
Beliau sudah baca semua.
Jadi mungkin di sinilah mulai starting pointnya.
Bagaimana membenahi BUMN ini.
Mengurusi ini jangan sampai.
Untuk publik ini.
Kan isu ini terus.
Ini harus jadi.
Bagaimana BUMN yang begini besar, yang banyak ini.
Harus menjadi income generating untuk.
Kalau dia menjadi ini dan.
Tidak memberikan trigger.
Akan menjadi masalah juga ke publik juga.
Bumn ini jadi problem besar ya sebelum ke Mas Elvan.
Menurut Anda BUMN ini selama ini menurut Anda lebih banyak menguntungkan atau
Jadi problem besar dan bagaimana kaitannya juga.
Dengan pembersihan BUMN dari tangan-tangan jorok lah gitu misalnya.
Saya kira kalau bicara soal pembersihan BUMN.
Tantangan Menteri Erick itu dua menurut saya.
Satu adalah bagaimana memperbaiki.
Organisasi manajemen BUMN BUMN.
Yang besar dan kecil. Yang
Yang kedua adalah bagaimana.
Pak Erick itu bisa menolak jika ada titipan.
Nah, saya mau buka aja misalnya kita sekarang lagi nyiapin soal PLN gitu.
Nah, itu titipan-titipan untuk orang masuk ke dalam direksi PLN.
Itu cuma salah satu contoh ya.
Belum proyek-proyek gitu.
Sekali dan itu dari orang-orang yang.
Yang bisa sulit ditolak oleh menteri.
Karena levelnya lebih tinggi lagi begitu.
Saya kira Pak Erick mestinya bisa memilih nih di sini.
Dia mau berpihak kepada publik.
Dalam membenahi BUMN BUMN ini.
Atau dia ikut dalam permainan besar itu tadi.
Kemewahan apa yang dipunyai Erick?
Dan tidak dipunyai oleh menteri-menteri lain gitu misalnya.
Satu, kepercayaan presiden.
Kedua, di presiden mempercayai Erick selain juga Nadiem Makarim.
Sebagai wajah cantik dari kabinet ini.
Saya mau katakan wajah cantik karena kita berkali kali berdiskusi ada wajah buruk.
Kementerian yang diisi oleh partai politik.
Kinerja politik, HAM dan hukum yang buruk.
Itu wajah buruknya.
Tapi ini ada wajah cantiknya.
Sehingga saya menduga bahwa presiden akan pasang badan.
Supaya kinerja kabinet secara keseluruhan tidak buruk-buruk amat. Political backupnya Political backupnya.
Nah, Erick mestinya.
Mengambil posisi itu. Gitu. Anda
Anda lihat tidak hanya di Garuda.
Kalau kita lihat semangat pembaruannya, ini kan pasti.
Kita langsung menyoroti BUMN di PLN kita liatin apa namanya macam-macam lah.
Ada gerakan itu nggak?
Kalau kita lihat Ahok juga kemarin masuk ke Pertamina.
Ada semangat baru juga Anda lihat.
Jadi sepertinya semangat baru presiden seperti yang disampaikan sama Jokowi juga di pidatonya.
Di gedung MPR waktu itu.
Adalah fokusnya kepada SDM.
Periode kedua ini dia mau memperbaiki SDM.
Ya termasuk kasus ini.
SJM kan ternyata permainannya diungkap segala macam.
Kemudian memasukkan Ahok.
Untuk jadi kayak pengawas.
Jadi kalau ada apa-apa akan.
Jadi diharapkan akan tertib-tertib begitu.
Terlepas dari kasus yang dipilih.
Menurut saya Erick Thohir dengan bertindak tegas ini.
Dia sukses membuat Garuda ini jadi perhatian seluruh rakyat Indonesia.
Dan hari ini tidak ada alasan untuk Garuda selain membenahi diri.
Dan makanya tadi saya menekankan.
Untuk Pak Erick Thohir biar jempolnya jadi dua.
Ini harus sampai ujung.
Artinya harus ada pidana yang.
Dan kita harus kawal terus media.
Jangan sibuk dengan pramugari-pramugari gitu. Jangan setuju.
Jadi jangan sampai orang-orang bertanya ini orang siapa, ini orang siapa.
Jangan sampai nanti nama-nama orang-orang terdahulu keluar.
Kemudian jadi backup dan lain-lain.
Ini kan isu.
Jangan sampai ada pertanyaan seperti yang tadi Mas Ayu sampaikan.
Masalah Garuda kita tutup dan tapi kita akan terus kawal sampai ke depan-depan.
Karena BUMN yang lain juga perlu kita soroti. Mudah-mudahan Erick Thohir punya energi yang.
Semakin banyak untuk bisa membenahi.
Jadi nggak takut-takut banget dengan kekuatan politik yang biasanya merundung menteri BUMN.
Kita akan bicara mengenai ini.
Usulan penghapusan ujian nasional yang baru kemudian dilontarkan oleh Menteri Nadiem Makarim.
Apa sih untung ruginya?
Apakah ini memang udah sesuai dengan semangat zaman now gitu?
kita akan bahas itu saja